Jam setelah terjaring operasi tangkap tangan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Panitera Pengadilan Negeri Jakarta Pusat Edi Nasution ditetapkan sebagai tersangka.
Atas kasus suap permohonan peninjauan kembali di Mahkamah Agung.
KPK pun menyegel ruangan Sekretaris Jenderal MA Nur Hadi.
Selain menangkap panitera Pengadilan Negeri Jakarta Pusat Edi Nasution,
KPK menetapkan Dodi Arianto Sumpeno sebagai tersangka.
Dodi adalah pihak swasta yang memberi uang.
Dalam operasi di hotel di Jalan Kramat Raya, Jakarta Pusat tersebut,
KPK menyita uang 50 juta rupiah sebagai barang bukti.
Kasus ini pun melibatkan dua perusahaan besar.
KPK telah menggeledah 4 tempat, yakni ruangan Sekjen MA, rumah Nur Hadi,
Di Jalan Hang Lekir, Jakarta, kemudian PT Paramount Enterprise Serpong.
Dan Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Sejumlah dokumen dan uang disita.
Ketua KPK menyatakan penggeledahan.
Dan penyegelan ruangan Nur Hadi dilakukan untuk mendalami perkara.
KPK juga akan mencegah sejumlah pihak berpergian ke luar negeri.
Setelah KPK melakukan pemeriksaan 1 kali 24 jam pasca penangkapan.
KPK melakukan gelar perkara dan memutuskan untuk meningkatkan status penanganan perkara.
Penyidikan sejalan dengan penetapan dua orang saksi, dua orang tersebut sebagai tersangka.